Sobat Rupiah, seiring dengan perkembangan zaman dan teknologi,
Inovasi dalam cara pembayaran pun terus bertransformasi.
Mulai dari pembayaran tunai hingga kini cara pembayaran non-tunai.
Menjadi sebuah tren baru dalam masyarakat Indonesia, bahkan dunia.
Saking maraknya, masyarakat pengguna cara pembayaran non-tunai ini.
Punya julukan kece tersendiri loh, yaitu Less Cash Society. Dengan less cash society dan akhirnya kita bisa bayar through like QR. The future, the shifting way that we're
Sebelum kita bahas lebih jauh lagi, kita pengen tahu nih jenis pembayaran non-tunai apa sih?
Gimana? Udah pilih jawaban kalian kan?
Oke, kalau banyak dari kalian yang menjawab QR code,
Berarti kalian udah familiar nih dengan cara pembayaran yang menyatukan.
Berbagai jenis aplikasi berbasis QR yang kekinian dan hype banget buat anak milenial.
Masyarakat di semua smartphone-nya itu ada aplikasi yang menggunakan QR. Ya.
QR code. Dan ini tentu saja.
Sekarang yang sudah terstandar karena itu lebih unggul.
Jadi QRIS itu sangat cocok sekali untuk milenial.
QRIS merupakan penyempurnaan cara pembayaran berbasis QR yang ada di Indonesia.
Jadi, apa pun aplikasi pembayaran yang kamu pakai bisa digunakan untuk scan QRIS.
Ini sudah keniscayaan. Mereka akan bisa ngetap terus kemudian melakukan pembayaran.
Apa pun dioperate dari sana. Ini keharusan is a must.
Nah, pasti ada di antara kalian yang berpikir,
Emang kalau nggak kenal gimana mau sayang ya Sobat Rupiah?
Jadi kita nggak perlu lagi harus punya banyak alat.
Sekali aja di scan di situ dan semuanya bisa.
Nah, otomatis ini kan lebih mempermudah semuanya.
Itu kan bakal sangat bermanfaat sekali ya untuk nantinya saya nggak perlu bawa uang cash.
Kalau ada QRIS ini itu lebih mengefisienkan metode pembayaran di berbagai platform online gitu.
Nah, dengan berbagai kemudahan yang ditawarkan,
Sayang dong kalau kita masih belum familiar dengan cara pembayaran baru ini.
Ini merupakan sebuah fenomena yang udah tidak bisa dibendung-bendung lagi ya.
Kemajuan teknologi itu pada akhirnya bukan hanya untuk anak muda.
Tapi untuk semua orang yang pada akhirnya harus menjadi bagian dari.
Geliat hidup dan gaya hidup kita masing-masing.
Makanya Bank Indonesia terus melakukan sosialisasi dan edukasi.
Tentang penggunaan QRIS secara informatif.
Salah satunya melalui Feskabi 2019.
Yang hadir adalah milenial ya, ingat ya.
Ke depan mereka juga bisa bagaimana bisa ada peluang-peluang bisnis.
Maka kami hadirkan ada entrepreneurship di sini.
Mereka juga familiarisasi dengan QRIS.
Festival Edukasi Bank Indonesia ini adalah event yang diadakan Bank Indonesia sebagai bagian dari sosialisasi QRIS.
Yang telah sukses diselenggarakan di tiga kota.
Yaitu Solo, Lampung, dan Manado.
Feskabi menjadi rangkaian acara edukasi sebuah inovasi cara pembayaran baru.
Agar para milenial bukan hanya mulai menggunakan QR Code Indonesian Standard,
Tapi juga bisa ikut memajukan ekonomi dengan memulai bisnis di usia muda.
Melalui kemudahan yang ditawarkan QRIS.
Dengan adanya QR standar ini, transaksi tentunya akan semakin mudah.
Semakin luas jangkauannya dan juga semakin cepat dan yang pasti semakin transparan.
Sehingga roda perekonomian bisa bergerak semakin baik.
Eits, nggak berhenti sampai di situ ya Sobat Rupiah.
Rangkaian Feskabi 2019 masih berlanjut di acara puncak BI Nativest 2020 di Kota Jakarta.
Pada acara ini akan diumumkan sejumlah penghargaan bagi para peserta blog dan vlog dengan hadiah total ratusan juta rupiah.
Nah, kapan lagi kan bisa belajar, dapat hiburan,
Dan berkesempatan dapat uang ratusan juta.
Jadi sampai ketemu ya di BI Nativest 2000.
Jangan lupa terus majukan ekonomi yuk dan pakai QR standar.